Baik, dan tadi kita sudah informasi lalu lintas, selanjutnya kita ke informasi lain.
Sekelompok mantan relawan teman Ahok menyatakan bahwa ada manipulasi dalam upaya mengumpulkan dukungan untuk Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Ya, kelompok ini menuding bahwa relawan teman Ahok telah memanipulasi data.
Paulus, Richard, Dodi, Kusnul, dan Nurul, lima orang ini merupakan teman Ahok yang sudah tidak aktif sejak perayaan terkumpulnya 1 juta KTP Senin kemarin.
Kelimanya berkumpul dan menyatakan ada manipulasi data atas kesuksesan teman Ahok.
Menurut mereka ada sejumlah modus manipulasi.
Salah satunya KTP dikumpulkan dengan cara barter sesama perekrut teman Ahok di wilayah lain.
Hal ini dilakukan karena adanya tekanan dari kantor teman Ahok di wilayah pusat.
Jika dalam satu minggu stand pengumpulan KTP tidak mencapai target 140 fotokopi KTP, mereka tidak mendapatkan uang honor sebesar Rp500.000.
Mantan ex teman Ahok ini per minggu itu harus ditargetkan 140 KTP.
KTP itu kami akan setor ke pusat, kemudian kami mendapatkan honor sebesar 500.000 per minggu.
Dan operasional kami mendapatkan fasilitas yang lainnya.
Kami mendapatkan yang resmi itu seragam seperti ini.
Menurut mereka, mengumpulkan 1 juta KTP dalam beberapa bulan adalah hal yang sulit.
Dilakukan.
Mereka sengaja melakukan hal ini karena mendukung Ahok dan tidak ingin calon gubernur yang mereka usung terjerumus mendaftar calon independen dan gagal dalam verifikasi.
Galih Putra, Jakarta.